Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan Ramadan yang dirahmati Allah.
Mengutip perkataan dari Imam Ibnu Qayyim rahimahullah,
Ada empat pintu syaitan yang bisa menguasai manusia.
Keempat hal ini adalah pandangan yang tidak terjaga.
Banyak makan, banyak bicara, dan banyak bergaul.
Dalam banyak kisah juga diriwayatkan.
Baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam juga menjadi pribadi yang terbiasa menahan lapar sejak usia belia.
Nah, dalam banyak kajian kesehatan juga disebutkan.
Bahwa rasa lapar memberikan banyak manfaat bagi tubuh.
Nah pemirsa, bicara soal syahwat perut ini,
Islam banyak memberikan rambu-rambu.
Nah, untuk membahasnya lebih dalam,
Terkait lapar itu sehat.
Sudah hadir bersama saya di studio.
Ada Ustadz kesayangan kita semua.
Bulan Ramadan kita membahas soal lapar itu sehat.
Nah, nanti kita akan bahas lebih dalam.
Pemirsa, bagi Anda yang juga memiliki pertanyaan,
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda.
Melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Betul begitu ya?
Lapar itu menyehatkan.
Bahkan dalam banyak saya sedikit riset gitu ya.
Rasul itu memang orang salah satu pribadi yang memang terbiasa.
Bukan karena beliaunya nggak mampu ya.
Tapi memang beliau merasa itu baik.
Bisa dielaborasi lebih jauh. Iya.
Pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Di antara sumber akhlak tercela itu.
Salah satunya adalah rakus dalam makanan.
Rakusnya kita terhadap urusan makan.
Itu akan menjadi pintu datangnya syahwat.
Karena syahwat itu berasal dari apa yang kita makan.
Kemudian semakin banyak yang kita makan.
Maka syahwatnya akan semakin meningkat.
Dan itu yang akan mengantarkan kita untuk berbuat dosa.
Untuk berbuat kesalahan dalam hidup.
Maka salah satu kebiasaan.
Adalah dengan cara apa?
Dan satu kali ada percakapan antara Nabi dengan istrinya.
Salah satunya adalah kata Nabi.
Perbanyaklah engkau mengetuk pintu surganya.
Bagaimana caranya ya Rasulullah?
Apakah aku harus perbanyak ibadah?
Sudah ya Rasulullah.
Lantas apa yang harus aku lakukan lagi?
Sedikitkanlah dalam urusan makanmu.
Sedikitkanlah dalam urusan apa yang kamu konsumsi.
Karena itu yang bisa mengetuk.
Pintu surganya Allah.
Karena setan itu.
Akan mengganggumu melalui aliran darah yang masuk ke dalam tubuh.
Dan ketika engkau menahan lapar.
Berarti engkau menyempitkan rongga-rongga itu.
Untuk masuk ke dalam tubuhmu.
Dan itu bisa meningkatkan ibadah dirimu.
Maka orang yang menahan lapar gitu ya.
Itu biasanya semangat dalam ibadahnya.
Gak malas gitu.
Karena orang kalau udah makannya kebanyakan gitu.
Biasanya mengantarkan kemalasan.
Biasanya ya selonjoran.
Biasanya ya berbuat sesuatu yang mungkin.
Adab yang dianjurkan.
Ketika berbuka itu apa, Mbak Mila?
Dan tidak berlebihan.
Jika kita berlebihan dalam berbuka.
Sepanjang hari kita.
Nanti bisa perutnya kembung.
Apalagi kemudian kebanyakan.
Dan biasanya nanti maghrib dan tarawehnya.
Biasa terjadi kalau udah kalap makan.
Bukankah puasa itu artinya menahan diri?
Tapi kenapa pas buka
Kita gak bisa menahan diri kita.
Berarti ada esensi.
Daripada ibadah puasa.
Yang kemudian jadi hilang di dalam diri.
Maka kembali kepada poin yang tadi.
Atau ya menghadirkan kebiasaan.
Untuk menahan lapar.
Dalam artian kita tuh ingin menjaga diri kita.
Itu adalah baik.
Dan akan menjadi sehat.
Maka engkau akan sehat.
Jadi kalau ada orang yang puasa jadi sakit.
Jangan salahkan puasanya.
Biasanya yang salah adalah.
Pola makan kita.
Ketika bulan puasa.
Yang tidak dihadirkan dengan penuh kebaikan.
Kadang-kadang hanya memindahkan waktu makan aja.
Dipindahkan ke malam.
Dengan porsi yang sama.
Bahkan lebih banyak.
Dan memang ada kecenderungan.
Orang tuh kalau udah buka kan.
Saya juga gitu sih Ahilman.
Ini jadi pelajaran untuk kita.
Itu mengajarkan kita untuk menahan.
Menahan rasa lapar.
Menahan rasa haus.
Khususnya menahan hawa nafsu.
Bersumber dari rakusnya makanan kita.
Seseorang yang terlalu banyak.
Maka bisa jadi berpotensi meningkat nafsu.
Sehingga membuat setan semakin senang.
Mengganggunya dan membuat dia terjerumus.
Pada jurang maksiat dan dosa dalam hidupnya.
Dan dia jadi malas.
Jadi malas beribadah.
Jadi seharusnya makanlah secukupnya.
Ya. Saya sempat ingat.
Ahilman, pada saat kita pembahasan apa ya waktu itu?
Mungkin pada saat puasa ya.
Itu kan Ahilman sempat menyampaikan bahwa.
Kalau kita makan itu baiknya kan.
Sepertiga untuk udara.
Sepertiga untuk makanan.
Sepertiga untuk minuman.
Supaya perut itu memang tidak penuh.

Isilah perutmu.
Atau tubuhmu dengan tiga asupan.
1/3 untuk makananmu.
1/3 untuk minumanmu.
1/3 untuk nafasmu.
Nah, maka di dalam makan juga kita harus benar benar memastikan tuh.
Maka ada istilah begini.
Makanlah di pagi hari.
Seperti seorang pangeran.
Makanlah di siang hari seperti seorang raja.
Dan makanlah di malam hari seperti seorang hamba sahaya.
Makanlah di pagi hari seperti pangeran.
Pangeran kan pilih-pilih.
Yang mana yang sesuai gitu ya.
Yang baik. Yang sesuai dengan.
Yang pas, nutrisi dan segala macamnya.
Makanlah di siang hari seperti raja.
Maksudnya silakan makan semaunya.
Mau makan apa saja.
Tapi tetap ada batasannya.
Ada yang ketiga.
Makanlah di malam hari seperti hamba sahaya.
Malah kalau bisa nggak makan sama sekali.
Agar apa? Terjaga.
Keadaan tubuh kita dengan menjaga makan tersebut.
Nah, bulan Ramadan kita diwajibkan berpuasa.
Ini bisa melatih kita untuk bisa menahan lapar kan.
Nah, baginda Rasul tuh sering menahan lapar.
Satu kali sahabat Abu Hurairah tuh menghampiri Nabi.
Ketika ada di masjid.
Di saat itu Nabi memegang perutnya.
Abu Hurairah bertanya.
Ya Rasulullah, kenapa engkau memegang perutnya?
Aku sedang sakit katanya.
Karena aku sedang belajar untuk menahan lapar katanya.
Kenapa menahan lapar?
Apakah engkau tidak punya makanan?
Karena aku sengaja dengan menahan lapar ini.
Aku ingin menjaga nafsuku.
Aku ingin mengontrol diriku.
Sehingga bisa mendapatkan kebaikan di hadapan Tuhanku.
Itu baginda Rasulullah.
Seorang pemimpin sejati.
Yang sudah dijamin surganya. Surganya.
Tapi masih menghadirkan amalan-amalan yang bisa membuat Allah semakin mencintai dirinya.
Nah, maka salah satu yang bisa kita lakukan adalah.
Menahan rasa lapar.
Bukan untuk jadi sakit ya.
Tapi untuk apa?
Untuk mengontrol hawa nafsu kita.
Bukan sampai kelaparan ya.
Bukan untuk menyiksa diri.
Tapi untuk menjaga diri kita.
Agar tidak terjerumus kepada sesuatu yang tidak baik.
Nah, maka nanti ada beberapa keutamaan.
Dan ini urusan dengan hati.
Salah satunya bisa melembutkan hati.
Seperti apa nanti kita bahas. Nanti kita bahas.
karena kita harus juda dulu
Pemirsa jangan ke mana-mana.
gak payah kemuliaan rabadhan akan kembali setelah juda yang selesai
Saya ingin bertanya, bagaimana cara mengolah rasa lapar?
Menjadi potensi raga jiwa.
Serta kesuksesannya di dunia dan di akhirat.
Baik, ini pertanyaan dari Mbak Gita.
Saya kalau ngelihat Mbak Gita jadinya semangat.
Jadi puasa Jadi nggak lapar. Jadi nggak lapar ya?
Karena memang lagi sahur kan sekarang.
Sahur, betul sekali. Jadi kita harus semangat ya.
Terima kasih Mbak Gita pertanyaannya.
Kita kembali ke segmen 2.
Pemirsa dan juga Ahilman, tadi pertanyaannya.
Bagaimana mengolah rasa lapar ini untuk bisa menjadi kesuksesan dunia akhirat.
Luar biasa loh pertanyaannya.
Bedakan antara lapar dengan kelaparan.
Ya kalau kelaparan berarti sesuatu yang kita sengaja kan.
Artinya untuk menghancurkan dan untuk menjadikan kita terpuruklah keadaannya.
Menyiksa diri itu namanya.
Tapi kalau menahan rasa lapar bukan karena gak bisa makan.
Kita bisa makan, tapi kita tahu bahwa kita lagi mengontrol hawa nafsu kita.
Jadi ibaratnya begini.
Kalau kita udah bisa menahan lapar.
Biasa.
Kita akan menahan nafsu yang lebih berat yang lainnya.
Maka cara melihat orang itu.
Apakah dia orang baik atau tidak gitu ya dalam urusan tamak rakus.
Lihat ketika makan.
Makanya kalau kita lagi makan sama teman-teman nih.
Kan ada yang kelihatan ya, ada yang ngambilnya teh luar biasa gitu.
Ada yang ngambilnya tuh, ah pokoknya mah Masya Allah gitu.
Wah, saya juga kadang-kadang suka barbar gitu.
Kan mungkin dalam keadaan itu.
Tapi sebenarnya itu mencerminkan karakter orang loh.
Maka dalam menahan rasa lapar.
Akan menjadi buah yang menghantarkan kebahagiaan.
Ketika rasa lapar itu dijadikan metode untuk mengendalikan nafsu.
Yang kedua, rasa lapar itu menjadi metode untuk mendekatkan kita dengan Allah.
Karena biasanya orang kalau sedang lapar.
Kemudian dia merasa bahwa.
Ini keadaan sedang tidak baik-baik saja.
Dan keadaan tidak baik-baik saja itulah yang membuat dia akan butuh kepada Allah SWT.
Nah, yang ketiga, jadikan rasa lapar itu untuk merendahkan hati.
Jadi kita tahu merasakan bagaimana sih.
Nikmatnya keadaan orang yang mohon maaf gitu ya, tidak bisa makan.
Dan itu efek sosial dari puasa.
Jadi di antara impact sosial puasa itu adalah ada nilai sosial yang kita tumbuhkan.
kita jadi paham
Kita jadi peka.
Maka puasa itu membuat hati lebih peka sebenarnya.
Peka melihat dan merasakan orang yang tidak bisa makan tuh gak enak ya.
Peka, orang yang kehausan tuh gak enak ya.
Nah, kepekaan itu ditumbuhkan salah satunya dengan menahan rasa lapar.
Apalagi ketika puasa Ramadan.
Ini bukan hanya sekedar menahan rasa lapar, tapi mengundang pahala dari Allah SWT.
Saya jadi ingat ya, maksudnya gini, kalau puasa tuh tanpa kita sadari.
Sadar atau tidak lah intinya gitu.
Misalnya ada orang yang ngajak berantem misalnya kita puasa.
Tanpa sadar kan Bisa begitu. bisa begitu.
Atau misalnya ada yang menguji kesabaran kita?
Bisa sih gue sebenarnya emosi nih misalnya.
Jadi sebenarnya tanpa sadar rasa lapar itu juga betul.
Jadi dalam konteks bukan hanya menahan rasa lapar ya, tapi kita emang lagi berpuasa, ditambah keadaan kita memang yang tidak diisi oleh makanan.
Itu akan jauh lebih bisa mengendalikan hawa nafsu kita.
Marah-marah capek ah pas puasa.
Marah-marah capek ah.
Udah gak usah marah.
Karena dia sudah mengendalikan dirinya.
Dengan rasa lapar yang dia kendalikan.
Sehingga ketika ada hawa nafsu yang terjadi pun dia bisa mengendalikan itu.
Dan itu adalah kebahagiaan sebenarnya.
Maka jangan dikira orang yang puasa itu sengsara gitu ya, susah.
Boleh jadi bagi orang yang sudah merasakan nikmatnya.
yang sudah merasakan nikmatnya puasa
Ketika dia tidak puasa ada yang gak nyaman tuh.
Misal ini di luar Ramadan ya.
Ada orang yang biasa sunnah, puasa sunnah.
Senin Kamis, puasa puasa Ayyamul Bidh.
Bahkan ada yang puasa Daud tuh.
Yang puasa sekali besoknya enggak, puasa sekali besoknya enggak.
Jadi ketika dia tidak berpuasa ada yang kurang tuh.
Rasa gak nyaman.
Karena dia sudah merasakan nikmat dari puasa.
Nikmat dari menahan rasa lapar yang dia hadirkan.
Nah, jika sudah begitu.
Itu sudah menjadi apa ya?
Ya kenikmatan tersendiri lah bagi orang dalam menahan rasa lapar itu, Mbak Mila.
Ada satu istilah yang saya tuh apa ya, cukup menarik lah buat saya.
Cukup jadi perhatian.
Bahwa sebenarnya makanan itu pada akhirnya hanya selesai di lidah sebenarnya.
Kalau kita nggak perlu makan banyak sebenarnya untuk mencukupi perut.
Tapi kan sebenarnya yang kita tidak puaskan tuh adalah di mulut gitu Ahilman.
perasa kita sebenarnya
Mau makan itu kan bukan Allahumma kathirna.
Bukan Allahumma ladzidna.
Tapi Allahumma barik lana.
Ya Allah, berikan keberkahan kepada kami.
Dengan apa-apa yang kau rizkikan kepada kami kan.
Wa qina adzabannar, dan jauhkan kami dari siksa api neraka.
Poinnya bukan tentang enak.
Poinnya bukan tentang banyak.
Tapi poinnya tentang berkah yang kita makan.
Dan berkah itu gak harus banyak.
Malah yang kebanyakan boleh jadi gak berkah.
Makanya kalau ada orang tua kita udah bilang gini, kita mau makan nih.
Ada yang terakhir tuh.
Kali aja berkahnya di situ.
Dari sekian banyak yang kita makan tuh, itu habisin.
Makanya dalam urusan makan tidak harus kemudian banyak banyakan.
Tapi walaupun sedikit tapi berkualitas.
Tapi ada tuh biasanya suka nih kita tuh gini kalau makan bersama.
Ada aja satu yang disisain.
Suka gitu biasanya Ahilman.
Aja makanan gitu suka, kenapa sih suka di
Kan habisin aja gitu.
Cuma kadang nggak mau dibilang rakus.
Jaim, nggak mau ngabisin gitu.
Suka disisain satu, padahal mah sebenarnya masih lapar.
Enggak, kadang-kadang tuh gitu.
Ada kebiasaan yang tanpa kita sadari makan bersama-sama.
Saya tuh notice-nya gitu, saya nggak tahu ya yang lain.
Cuman kadang saya sama teman-teman saya tuh gitu.
Makan gorengan, let's say.
Itu pasti ada kayaknya satu yang disisain.
Kayak nggak ada yang mau dibiarkan aja gitu loh.
Padahal sebenarnya ya itu kadang-kadang tuh kebiasaan-kebiasaan yang.
Sebenarnya habiskan aja nggak apa-apa gitu.
Atau juga ada kebiasaan begini, Mbak Mila.
Kadang ada bagian mana yang kita tuh diakhirkan.
Itu di akhir dulu. Makan dulu.
Ini kulit yang terakhir.
Yang sudah jadi rezeki.
Adalah yang sudah masuk ke dalam mulut kita.
Makanan yang mana yang jadi rezeki untuk kita yang udah kita masuk.
Jadi kalau masih ada ini di luar.
Belum tentu jadi rezeki. Apalagi kalau
Makanya kalau kita dihadapkan pada kesempatan gitu ya untuk.
Untuk mendapatkan rizki.
Maka yang diambil itu berkahnya.
Nah, dalam makan.
Kembali kepada poin tadi.
Bukan tentang banyaknya.
Bukan tentang enaknya.
Tapi tentang berkahnya.
Karena yang ngasih enak itu siapa?
Kalau ini restorannya mahal.
Kalau ini restorannya murah.
Makanannya gak enak.
Enak gak enak itu bukan urusan mahal atau murah.
Tapi rasa yang Allah berikan.
Nah, rasa yang Allah berikan itu.
Ada karena ada keberkahannya.
Oh, kamu gak enak ya.
Nahan rasa lapar.
Boleh jadi kenikmatan dia.
Didapatkan ketika dia menahan rasa laparnya.
Karena dengan rasa laparnya itu.
Itu dia bisa makin dekat sama Allah.
Dan dia bisa merasakan hati yang penuh kelembutan.
Ketika dalam keadaan rasa lapar itu.
Dan dia bisa menemukan momentum.
Bisa makin dekat dengan Allah.
Ketika dalam rasa lapar.
Doa orang yang dalam keadaan rasa lapar.
Maka oleh karena itu.
Pastikan kita punya kebiasaan.
Untuk tidak terlalu banyak makan.
Barangkali poinnya itu ya.
Cukup gitu loh.
Jadi lebih kepada poin kan.
Dan janganlah engkau berlebih-lebihan.
Sehingga engkau masuk kalimat israf.
Israf itu berlebihan.
Sehingga menyia-nyiakan apa yang kamu hadirkan.
Yang nanti ujungnya mubazir.
Karena hawa nafsu yang tidak terkendalikan.
Dalam diri kita tuh.
Ujungnya suka beli apa pun tuh.
Kayak misalnya kita suka buka ya.
Dimakan enggak biasanya.
Pengen ini, pengen ini. Memang.
Memang sesuatu terasa indah sebelum dimiliki ya.
Dan memang terasa indah kalau pas sebelum buka tuh.
Makanya indah banget tuh.
Pas udah ada semua.
Ternyata bukan buat dimakan.
Buat jadi status biasanya.
Kalau kata orang Jawa blenger gitu.
Ya udah nggak kuat sebenarnya.
Makan sedikit aja udah cukup sebenarnya kalau puasa.
Yang suka gatal itu bukan perutnya.
Perut mah udah cukup.
Tapi bibirnya masih pengen gitu ya.
Masih pengen makan.
Apalagi kalau ada minuman manis, makanan manis.
Selalu ada tempat untuk makanan manis dan minuman manis.
Enggak, itu istilah kita aja.
selalu ada tempat
Makan berat misalnya.
Tapi kalau ngeliat es krim nggak bisa diam gitu. Kadang-kadang suka.
Kayak gitu-gitu memang harus ditekan ya.
Walaupun kalau makan kan yang paling penting bukan tentang apa yang kita makan.
Tapi tentang dengan siapa kita makan.
Wah, itu mantap sih. Betul.
Itu yang lebih berarti kan.
Nah, jadi ini belajar dari kita tentang menahan rasa lapar yang menyenangkan.
Ya, sehingga kita juga bisa.
Karena sebenarnya semua penyakit berangkat dari hati.
Nah, kita menahan rasa lapar agar hati kita lebih bersih.
Sehingga di hati ini nanti muncul sikap-sikap yang mengantarkan kebaikan dalam diri kita.
Orang kalau hatinya udah kotor itu penyakitnya muncul.
Ya, di hati mereka ada penyakit.
Sehingga membuat penyakit-penyakit lain itu muncul.
Makanya orang kebanyakan makan.
Hatinya tidak bersih.
Ujungnya penyakit badannya nempel.
Asam urat dan seterusnya.
Yang boleh jadi berangkat karena tidak mampunya kita menahan rasa lapar.
Dan berlebihan dalam makan.
Masya Allah, menarik sekali.
Tapi kita harus jeda dulu.
Pemirsa, jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan Ramadan akan kembali setelah jeda yang satu ini.
Kemuliaan Ramadan dalam episode
Lapar itu sehat. Ahilman, kita kan sering mendengar belakangan ini ya. Maksudnya kita tuh
Misalnya kita lagi ikhtiar untuk diet nih misalnya.
Kita selalu awal-awal tuh kita selalu mendengar saat proses mau ikhtiar dia tuh.
Kita ini adalah apa yang kita makan. Yes.
Jadi kalau mau badannya sehat ya makan yang sehat gitu.
Kalau mau badannya berantakan gitu ya, ya makannya pasti berasal dari makanan.
Memang agama pun mengajarkan demikian.
Jadi konsep itu sudah ada.
Jadi apa yang kita makan akan menghantarkan seperti apa kehidupan kita.
Apa yang kita makan menentukan apa yang kita pikirkan.
Apa yang kita makan menentukan apa yang kita rasakan.
Maka belajarlah untuk mengendalikan diri dalam urusan makan.
Semakin kita tidak bisa mengendalikan diri dalam urusan makan.
Maka semakin juga kita tidak bisa mengendalikan diri pada bab yang lain.
Urusan makan aja yang dalam jangkauan kita.
Kita nggak bisa kendalikan.
Bagaimana kalau ada sikap sikap orang lain kepada kita?
Makanya orang yang biasa.
Menjaga dirinya untuk tidak berlebihan dalam urusan makan.
Dia akan bisa mendapatkan kebahagiaan.
Badannya lebih sehat.
Hidupnya lebih teratur.
Lebih cerdas pikirannya.
Lebih lembut hatinya.
Karena dia punya pola makan yang bagus.
Makanya jangan kaget.
Kalau apa yang kita makan itu menentukan apa yang akan terjadi dengan diri kita.
Kalau kita makan sesuatu kan dibutuhkan halalnya.
Karena apa yang kita makan jika itu berasal dari sesuatu yang haram.
Akan masuk ke dalam aliran darah kita.
Dan boleh jadi ini jugalah yang menghambat kebaikan dalam tubuh kita.
Maka sering kita sampaikan, Mbak Mila.
Di antara faktor mengapa ada doa yang belum dikabulkan.
Salah satunya karena ada makan harta yang haram.
Satu kali ditanya, kenapa aku sudah berdoa tapi belum dikabulkan?
Bagaimana mungkin bisa dikabulkan?
Mat'amuhu haram.
Wa masrabuhu haram.
Dan semua yang kamu dapatkan itu haram.
Dia masuk ke dalam rongga tubuh kita.
Di aliran darah kita.
Maka ini yang menyebabkan terhalangnya kebaikan untuk kita.
Jadi dalam urusan perut ini perlu di.
Jadi kita tuh harusnya makan.
Kalau dari teladan Rasul tuh gimana, Ahilman?
makannya saat lapar aja atau
Makanlah sebelum lapar.
Makanlah saat lapar. Saat ketika lapar.
Berhentilah sebelum kenyang.
Oh, jadi gitu.
Jadi kita tahu sebenarnya kita punya.
Tapi boleh aja sebenarnya kita makan sampai kenyang tuh sebenarnya boleh nggak sih?
Tapi jangan kekenyangan ya.
Bedakan antara kenyang dengan kekenyangan.
Jadi kita tuh harus punya takaran sendiri.
Punya sinyal gitu ya.
Jadi kata kuncinya itu cukup.
kayanya cukup ya itu
Tidak terlalu berlebihan, tidak terlalu kekurangan.
Kita juga tidak boleh pelit terhadap diri sendiri.
Gak boleh juga.
Misalnya kita mampu tapi kita ah enggak nanti aja.
Aku makan satu sendok aja.
Itu menyiksa diri.
Jadi makanlah ketika lapar.
Berhentilah sebelum kenyang.
Salah satu hal yang
Salah satu yang bisa kita hadirkan.
Dan tentu selain itu adalah pilih pola makanan yang bagus.
Jenis makanan juga yang bagus.
Dan juga pola olahraga.
Lapar itu sehat.
Jangan sampai dimaknai.
Ah, kita mah udah gak usah makan.
Kan sering ada tuh yang kemarin ngetrend tuh apa?
Jadi itu kan sebenarnya konsepnya sama kayak puasa ya.
Dan sekarang kita lagi diwajibkan untuk berpuasa.
Jadi kita sedang dihantarkan untuk lebih sehat dalam hidup.
Jadi sebenarnya Islam itu.
Sudah ada loh.
Sehat itu sebenarnya sudah.
Makanya saya teringat dengan.
Empat hal yang bisa dibersihkan dengan empat hal.
Empat hal yang bisa dibersihkan dengan empat hal.
Dosamu dibersihkan dengan taubat.
Hatimu dibersihkan dengan zikirmu.
Hartamu dibersihkan dengan zakat infak sodakohmu.
Dan yang keempat, tubuhmu dibersihkan dengan puasamu.
Jadi puasa ini detox yang bisa menyehatkan.
Detoxnya tidak hanya fisik tapi hati.
Insya Allah sehatnya dapat.
Pahala dari Allah.
Semoga puasa kita berkah semua ya.
Ahilman, terima kasih atas waktunya dan ilmunya.
Tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan Ramadan.
Pemirsa, semoga apa yang tadi kita bahas hari ini.
Bisa menambah keimanan kita, kecintaan kita kepada Allah Azza wa Jalla.
Selamat menunaikan ibadah puasa bagi Anda yang menjalankan.
Insya Allah kita akan jumpa kembali pada Gapai Kemuliaan Ramadan berikutnya.
Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.